Saudara, usai ditetapkan tersangka pada April lalu, seorang dokter spesialis ortopedi di Palembang, Sumatera Selatan ditahan polisi.
Penahanan ini dilakukan setelah tersangka terbukti melakukan tindakan asusila terhadap istri seorang pasien.
Kasus pelecehan seksual yang dilakukan seorang dokter spesialis ortopedi terhadap istri pasien beberapa waktu lalu di Palembang, Sumatera Selatan masih bergulir.
Usai ditetapkan sebagai tersangka pada April 2024 lalu, dokter berinisial MY saat ini resmi ditahan.
Penahanan dilakukan atas dasar bukti yang kuat.
Hasil dari pemeriksaan laboratorium forensik, terbukti alat suntik yang diberikan ke korban mengandung midazolam atau obat penenang, serta darah korban di jarum suntik.
Sebelumnya suami korban juga diberikan suntikan oleh tersangka untuk proses pengobatan.
Tetapi korban yang tengah menemani suaminya juga diberikan suntikan.
Dengan modus diberikan vitamin.
Saat korban tidak sadarkan diri, diduga tersangka melakukan pelecehan seksual terhadap korban.
Menurut Direktur Reserse Kriminal Umum Polda Sumsel, penahanan harus dilakukan agar tersangka tidak melarikan diri dan menghilangkan alat bukti.
Proses mengumpulkan alat bukti semua sampai dengan uji lab.
Dari uji lab kita dapatkan bukti bahwa suntikan yang kita dapatkan itu mengandung midazolam.
Dan di ujung suntikannya itu, di jarumnya itu DNA-nya identik dengan DNA korban.
Kemudian dari alat bukti yang lain kita dapatkan, kemudian keterangan saksi, kita tetapkan yang bersangkutan sebagai tersangka.
Nah, setelah penetapan tersangka, lakukan pemeriksaan dua kali.
Dan hari Senin kita lakukan penahanan kepada tersangka MN.
Polisi memastikan tidak ada restoratif justice di dalam kasus ini, meski mencuat adanya isu damai antara tersangka dan korban.
Kini tersangka yang merupakan dokter spesialis ortopedi terancam hukuman 15 tahun penjara.
Reski Oktora, Muklas Diferensial, Kompas TV, Palembang, Sumatera Selatan.